Sementara itu calon gubernur DKI Jakarta nomor urut 3 Anies Baswedan.
Menggandeng mantan Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Bambang Wijoyanto.
Untuk menjadi tim pemenangan dirinya dalam Pilkada DKI Jakarta.
Mantan Wakil Ketua KPK Bambang Wijoyanto digandeng pasangan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Sebagai Dewan Pakar dan juru bicara tim pemenangan selama masa kampanye.
Selain Bambang Wijoyanto, pasangan ini sebelumnya juga telah menunjuk mantan Wakil Ketua KPK Adnan Pandu Praja.
Sebagai anggota badan hukum tim pemenangannya.
Kami.
Mendorong gagasan dan rencana untuk membuat pemerintahan yang bersih, berintegritas, efektif.
Karena itu bersama kita ada Pak Bambang Widjojanto, Pak Adnan Pandu Praja.
Mereka adalah komisioner-komisioner KPK yang mengetahui setiap kita.